Sementara itu kelompok buruh mengecam Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Karena Ganjar bersikukuh menggunakan peraturan pemerintah nomor 36 tahun 2021 tentang pengupahan.
Mereka juga mengecam Ganjar tidak akan memberi sanksi bagi perusahaan yang tidak menaikkan upah meskipun rendah.
Padahal wilayahnya memiliki UMP terendah se-Indonesia.
Yang tertinggi di Semarang hanya 2,8 juta rupiah.
Sedang terendah Banjarnegara hanya 1,8 juta rupiah.
Hal ini menimbulkan kekecewaan buruh.
Apalagi Ganjar memberikan formula standar skala upah yang tidak mengikat.
Dan tidak ada sanksi untuk perusahaan yang tidak mentaati aturan pengupahan.
Menurut Ganjar, keputusan kenaikan ini karena dirinya tersandra Peraturan Pemerintah Nomor 36 Tahun 2021 tentang pengupahan.
Surat edaran ini setelah diterima oleh pengusaha.
Kemudian dibaca, langsung dibuang di tong sampah.
Kenapa? Ya karena ini banci surat edaran ini.
Tentang struktur skala upah ini.
Hanya memerintahkan menyusun.
Tidak ada batasan waktu kapan harus selesai dan kapan harus dilaksanakan.
Kemudian tidak ada sanksi.
Untuk Jawa Tengah khusus saya minta ditambahi satu ketentuan.
Struktur skala upah yang kita minta.
Ini aturannya juga harus ditaati oleh perusahaan pada bulan Desember.
Sehingga nanti pemberlakuan Januari UMK-nya jalan.
Dan nanti akan ada surat edaran dari sekda saya kepada seluruh perusahaan agar mengikuti ketentuan ini.
Dan kalau struktur skala upah kan di atas 1 tahun ya.
Prosentasenya sudah ada, minimumnya sudah ada.
Formulanya ada di atas itu boleh.
di atas itu boleh
Maka terhadap perusahaan-perusahaan yang kemarin berkomitmen, saya terima kasih.
Karena ingin meningkatkan daya beli.
Kemungkinan bisa menaikkan lebih tinggi.
Silahkan gunakan formula struktur skala upah alias susu.
Bukan formula upah minimum.